Kok landasannya rusak sih?
Udah deh Bayu, nanti aja.
Aku tuh capek, pengen istirahat dulu.
Sekarang kita omongin tentang
Surat sertifikat warisan bapak kamu.
Kamu taruh di mana?
Gimana ya malam pertamanya?
Kamu pikir si Bayu bisa apa?
Kamu jangan ngeremehin orang lain.
Bayu tuh lebih hebat daripada kita-kita.
Tuh kan, apa aku bilang?
Di dalam ini seru banget ya.
Kok di dalam pasti ada apa-apa.
Kita harus tolong Saida. Itu anak orang.
Udahlah, kita masuk yuk.
Ini Saida, Saida.
itu itu syeda

Aduh, lagian ngapain sih?
Kamu langsung bicara soal tanah, soal warisan.
Ya pasti dia marah lah.
Wah, gagal rencanaku.
Belum, belum, belum gagal.
Jadi, tunggu waktu yang tepat, kamu tanya lagi sama Bayu.
Enggak, saya mau cerai aja.
Saya nggak kuat.
Emangnya nikah tuh ndak pakai biaya?
Pokoknya kamu harus tetap jadi istri si Bayu.
Sampai surat tanah itu ada.
ya tapi bayi
Apa? Notaris? Iya, Mas. Mereka lagi nunggu kedatangan kalian sekarang. Cepetan ke sini ya, Mas. Ya wes, ya wes.

Harus bikin surat wasiat buat ngurusin.
Harta benda Bapak.
Sebetulnya itu bukan masalah yang penting.
Dan selalu ganggu tidur Bapak.
Bapak cuma kepikiran gimana nasibnya.
Kenapa selalu kepikiran?
Masalahnya Bapak tahu.
Anak-anak Bapak yang lain.
Nggak bakalan peduli mikirin dia.
Ngurusin dia kalau bapak nanti mati.
Sebentar, Pak, sebentar.
Kalau aku nih.
Aku ndak terima.
Bapak sudah tidak adil sama kita.
Saya sudah tahu arahnya.
Pasti warisan bakal jatuh ke tangan si Bayu semua.
Sebelum Bapak meninggal,
Bapak bilang semua surat-surat.
Ada di tangan si Bayu.
Harta warisan harus dibagi rata.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Apa yang mau disampaikan sama Pak Togar.
Nyelak pembicaraan orang.
Silakan, Pak Togar.
Masalahnya Bapak tahu.
Kalian pasti marah.
Itu hak kalian.
Tapi Bapak juga punya hak.
Buat atur harta benda Bapak.
Akhirnya Bapak putusin.
Tidak ada satu orang pun dari anak Bapak.
Yang dapat warisan dari bapak.
Ini tidak benar.
Ini ndak benar.
Jadi yang dapat warisan itu siapa, Pak?
Itu keputusan dari bapak kalian.
Maka seluruh harta Bapak.
Bapak serahkan ke Yayasan Istiqomah.
Buat majuin madrasah dan kemajuan agama.
Bapak cuma minta sama Haji Mangsur.
Supaya si Bayu ikut ngurusi madrasah.
Sama carikan istri buat dia.
Kecuali rumah ini jadi milik Bayu.
Untuk hidup bersama istrinya.